Apa maksud dibalik gestur tersebut, tapi kita tunggu saja dalam waktu dekat.
Kata-kata sejumlah pihak begitu ya.
Termasuk juga pengamat politik LIPI Siti Zuro yang mensinyalir.
Reshuffle kabinet kerja Joko Widodo harus dilakukan sebagai bentuk evaluasi.
2 tahun kepemimpinan presiden.
Namun dalam konteks pergantian jajaran pejabat tinggi negara,
Presiden tidak bisa serta-merta menunjuk orang terdekatnya.
Tanpa membangun komunikasi politik dengan partai pendukung.
Itu harus memang dievaluasi secara serius karena 2 tahun itu sudah amat sangat cukup gitu.
Karena sisanya lagi itu praktisnya efektifnya itu hanya tinggal 2 tahun.
Tahun 2019 itu sudah masuk pemilu.
Bahkan pertengahan tahun 2018 itu pasti sudah mulai masuk ke tahun politik kan.
Oleh karena itu ya sisa 2 tahun ini harus digunakan secara serius.
Nah, siapa yang harus menggantikan?
Untuk itu Pak Jokowi mau tidak mau harus juga mengelola kepentingan kekuatan politik-politik tadi itu.
Khususnya partai pendukung utamanya.